Jadi nanti rasanya tuh gurih-gurih, agak krenyes-krenyes. Wih, enak deh.
Morning Tips kembali hadir menjumpai Anda bersama saya Alfian Raharjo.
Anda yang di rumah suka merasa nggak sih kalau anak-anak itu ternyata susah untuk makan sayur?
Nah, kita harus pandai-pandai berkreasi membuat makanan yang ada sayurnya.
Tapi nanti anak-anak juga suka.
Nah, itu perlu trik khusus.
Di pagi hari ini, di Morning Tips pagi hari ini, saya akan membuat omelet matahari atau sun omelet.
Yuk kita simak bareng-bareng dalam Morning Tips berikut ini.
Nah, bahan-bahan yang dibutuhkan untuk membuat sun omelet atau omelet matahari itu adalah tomat.
Nah, tomat ini kita pilih yang berukuran besar, nantinya baru kita potong begitu.
Nanti tengahnya ini akan kita bolongin.
Kita butuh juga telur.
Yang putih-putih ini bukan tepung terigu tapi tepung maizena ya, tepung maizena.
Kemudian kita membutuhkan juga daun bawang yang kita cincang kasar.
Bumbunya kita butuhkan lada bubuk, oregano, dan juga garam.
Jangan lupa nanti untuk menggoreng kita butuhkan minyak goreng.
Langkah pertama yang harus kita lakukan adalah tomat yang sudah kita potong.
Nah, karena namanya matahari.
Jadi harus ada lubang.
Nah, ini tomat yang sudah kita bagian tengahnya ini biji dan juga sebagian bagian dari dagingnya.
Jangan kita buang.
Kita akan memanfaatkannya untuk menjadi isian.
Jadi kita cincang kasar aja.
Kita kasih telur.
Terus lada bubuk, oregano, dan juga garam.
Jadi sebenarnya ini hampir mirip-mirip kalau kita membuat martabak sebenarnya.
Kalau martabak biasanya kan daun bawangnya banyak ya, terus kemudian dikasih telur.
Nah, kalau ini kita pakai tomat.
Ini sudah cukup panas.
Nah, jadi triksnya adalah tomat yang sudah kita lubangi tadi, kita masukkan ke dalam.
Baru kemudian kita masukkan telurnya.
Pastikan apinya jangan terlalu besar, kecil saja.
Biar nanti bagian dari telurnya ini nanti bisa matang.
Jadi nanti rasanya itu gurih-gurih, agak.

Apalagi nanti makannya itu sama saus sambal atau sama dengan mayones.
Oke, kita tutup terlebih dahulu biar dia bagian atasnya juga matang sempurna.
Bagian bawahnya juga matang sempurna.
Jadi salah satu cara untuk menarik minat anak.

Kalau misalnya di rumah ada stok jagung pipil gitu ya, atau mungkin juga ada stok wortel, atau mungkin juga ada buncis yang dibekukan itu, kacang polong, bisa juga dicampur.
Dimasukkan ke dalam sun omelet ini, anak-anak pasti suka.
Oke, ya, sepertinya sudah cukup.
Dengan mataharinya itu adalah tomatnya, kemudian omeletnya ini telur dan berisi dengan daun bawang dan berbagai macam olahan bumbu.
Asamnya dari tomat ini masih terasa.
Plus gurihnya telur.
Emang ini perpaduan yang pas banget sih.
Jadi pasti anak-anak juga pada suka nih kalau menyantap sun omelet ini.